Di depan ratusan bobotoh yang memenuhi Stadion Lodaya, Bandung, Kamis sore,
Supardi Nasir dan Ahmad Jufriyanto langsung bergabung dengan rekan-rekannya di Persib.
Dalam latihan rutin yang dipimpin asisten pelatih Heri Setiawan.
Kedua pemain yang pernah memperkuat timnas Piala AFF 2014 itu.
Rencananya akan diproyeksikan untuk mengembalikan kekuatan lini pertahanan Persib.
Sebelumnya, Vladimir dan Tony sukses mengantarkan Persib sebagai juara Liga Super Indonesia 2014.
Dan Piala Presiden 2018.
Guna memperkuat komposisi tim dalam jangka panjang,
Manajemen Persib memberi kontrak selama 2 musim untuk kedua mantan pemain Sriwijaya tersebut.
Manajemen Persib pun masih membuka peluang untuk merekrut pemain lokal berkualitas lainnya.
Guna bergabung dengan Maung Bandung.
Nanti melihat kebutuhan ya, nanti kalau pelatih masih meminta.
Saya juga siapkan ya, saya masih bisa mencari lagi bagaimana.
Gitu, pelatih nanti bisa bicara.
Supardi Natsir dan Ahmad Yufrianto merupakan dua dari total 7 rekrutan anyar Persib Bandung.
Guna menghadapi turnamen Piala Presiden dan Liga 1 musim ini.
Freddy Bangun, Bandung.
Memasuki kompetisi Liga 1 Indonesia, PSM Makassar memilih latihan di Kuta Bali.
Kembali dipilih sebagai tempat untuk mempersiapkan kekuatan dan finalisasi tim.
Lantaran dianggap memiliki fasilitas lapangan yang bagus.
Terkait target di Liga 1 Indonesia.
Pelatih PSM Makassar mengaku masih fokus untuk membentuk tim.
Dalam latihan ini, tampak sejumlah pemain baru seperti Ravel Maitimo,
Hamka Hamzah, dan juga pemain asing milik PSM.
But let's first finalize the team. Eh? We have not finalized the team yet, so we still
Have some places available, so it's people.
Always are curious very early what is the target.
We are still building and looking at the team.
And definitely this team is better than last year's team. So.
Pemain baru Rafael Maitimo mengaku senang bisa bergabung dengan PSM Makassar.
Karena menurut pemain naturalisasi ini, PSM adalah klub terbaik.
Mantan pemain Arema ini juga yakin PSM akan menjadi juara.
Pilih PSM karena saya pikir saat ini itu pilih terbaik untuk saya.
Musim ini ya PSM punya banyak apa ya good target.
Selain menggelar latihan, tim besutan Robert Rene Alberts ini juga dijadwalkan melakoni laga uji coba.
PSM juga masih mencari beberapa pemain baru untuk mengisi kuota yang kosong.